Bentar lagi, Mak.
Ada yang bocor nggak?
Tapi ada talang air yang sobek harus diganti.
Terserah Ceu Endah aja deh.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Duh, pasti ada makanannya, Duy.
Mah, Ajat mau ke rumah Eros dulu ya.
Sekalian kamu cek, tukangnya kerja nggak?
Terus kamu tanya apa aja yang rusak.
Terus nanti kalau udah selesai, suruh tukangnya ke sini.
Kasih tahu Mama, habisnya berapa?
Ya Eros kan orangnya nggak begitu.
Dia kan anak baik-baik, mah.
Biar nanti dia jadi istri yang baik buat kamu.
Lanjut jalan ya, Mah.
Kalian janjian kan?
Dia telat datang.
Kemet tidak tahu, Bu.
Eros ke rumah temennya kali, Mak.
Ke rumah Eme?
Dengar ya, Kemet.
Eros itu udah ada yang punya.
Jangan kamu ganggu dia lagi.
Banyak cewek yang lain yang bisa kamu ganggu.
Tapi jangan anak saya.
Kalau sampai hubungan Eros sama Aida terganggu.
Saya akan minta pertanggungjawaban sama orang tua kamu.
Saya harus cegat ER.
Jangan sampai dia.
Kabur lagi.
Saya permisi, Bu.
Sekarang gue cari tembok yang lain.
Mau ketemu Aa.
Saya pengen ngobrol sebentar.
Jangankan sebentar, Neng.
Lama juga gak apa-apa.
Ini pas banget Aa juga.
Emang mau ke rumah Neng.
Kita teh ngobrolnya di luar.
Jangan di Cibarengkok maksud Eros.
Terima kasih, Bu.
Kalau iya kenapa dipegang?
heros dibiayai semua
Salam.
Eros dibiayai semua.
Kamu harus melupakan Eros, Mel.
Kemet tidak bisa.
Kemet cinta sama Eros.
Kalau ibu tahu dari awal.
Eros dibiayain sama si Ajat.
Ibu gak akan ngedukung kamu ngedeketin Eros.
Setelah anak buahnya Ajat.
Masa setiap hari main ke rumah

Emak mau ke mana?
Tadi mama mau ke rumah Emen nyari kamu.
Tapi sekarang nggak jadi.
Jalan dulu ya, Bu.
Alhamdulillah, dia jalan sama Ajat.
Kenapa kamu gak balik sama Sopi?
Sopi teh baik, ramah, sayang sama ibu.
Iya, Kemet tahu, Bu.
Tapi Kemet cintanya sama Eros.
Kamu cinta sama Eros, tapi Eros gak cinta sama kamu.
Eros cinta sama Kemet, Bu.
Tapi Kemet tahu, Eros cinta sama Kemet.
Seperti Sophia yang menganggap kamu mencintainya.
Kalaupun dia cinta sama kamu, gak mungkin dia milih kamu.
Kenapa nggak bisa buka?
Kemet pamit mau ketemu Yusuf, Bu.
Kenapa Bapak senyum-senyum? Jawaban Ibu salah?
Tidak. Jawaban Ibu benar. Kenapa tidak bisa? Karena tidak bisa.
Dosa ngeledek istri terus.
Mau ngobrol.
ya nak sudah
kemapa dia riang
Nggak di rumah aja?
Bapak sama emak teh punya hutang berapa sama orang tua Aa?
Katanya emak pernah datang ke rumah Aa.
Pinjem uang buat biaya kursus Eros.
Enggak ada, Neng.
Kenapa begini perjalanan cinta saya?
Gimana, Kang? Udah selesai?
Bentar lagi, Mak.
Ada yang bocor nggak?
Bocor sih enggak.
Tapi ada talang air yang sobek harus diganti.
Terserah Ceu Endah aja deh.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Pasti ada makanannya dong.
Doi, cepetan atuh.
Pura-pura main aja.
Kamu aja, Ceng.
Nah, kok saya? Kamu kan pinter.
Terus anak baik.
Kalau kamu minta, kamu pasti dikasih.
aduh aduh aduh

kamu kak putra hur
kalau kue emak nggak punya

Emak gak punya.
Kue, Doi. Udah.
Makasih ya.
mak emang ke rumah
Assalamualaikum. Eh, Doi.
Tunggu.
Kalau
Emak nggak punya.
Tapi emak.
mak emang ke rumah
Ginang. Idoi.
Mau? Mau.
Tunggu.
Bentar ya.
Bapaknya Eros mah.
Gak pernah ke rumah.
Kalau masalah.
Biaya kursus.
Mah emang perjanjian.
mak emang ke rumah
Itu antara.
Sama Aa.
Bapak Eros sama.
Ibunya Eros.